Itu sebagai pacarnya Davin, gue gak suka siapa pun yang deket sama Davin. Gue bakalan buktiin sama lo kalau Davin itu cepet move on dari lo. Gue tunggu ya kabar.
Baik lo, bisa nggak lo bikin Davin move on dari gue? Hah?
Setelah diingat-ingat, acara ulang tahun sekolah ini sudah menghitung hari.
Bagaimana mungkin Aldino ini sebagai orang baru.
Datang mengambil alih kerja keras Rifki selama ini, Bapak.
Rifki udah tidak layak lagi jadi ketua panitia.
Karena acara ultah sekolah bisa dibikin kacau sama dia.
Rifki tuh udah gagal cari donatur.
Terus di mana ya maksud lo kerja kerasnya?
Supaya ale tahu.
Semua ini terjadi karena ale punya kawan Aldino itu.
Yang selama ini bersembunyi di bawah ketek orang tuanya.
Dia main.
Orang.
Udah, gue gak mau ini jadi ribut, udah.
Rifki, ale duduk saja. Tenang.
Beta mewakili semua anak-anak IPS.
Dengan ini mengatakan.
Tidak akan ikut serta dalam kepanitiaan acara ulang tahun sekolah ini.
Kami mewakili panitia memilih untuk mundur, setuju?
Halo semua.
Semua keluar.
Gila, pikiran lo tuh sempit banget ya, Ra.
Orang bodoh mana sih yang gak ngerti arah omongan lo tuh ke mana?
Udah lu cabut deh ah.
Oke, sekarang gue pergi.
Tapi lo inget perkataan gue tadi ya.
Gue itu sebagai pacarnya Davin, gue gak suka siapa pun yang deket sama Davin.
Gue bakalan buktiin sama lo kalau Davin itu cepet move on dari lo.
Gue tunggu ya kabar baik lo.
Gue akan buktiin.
Davin pasti akan bucin sama gue.
Biarin aja deh tuh.
Aldino sama temen-temennya yang ngurus.
Kan mereka ngerasa mampu.
Gue paham kalau kalian itu nggak setuju sama keputusannya Pak Basuki.
Tapi please lah.
Gue mohon kalian jangan mundur.
Jangan korbanin acara ulang tahun sekolah ini.
Pak Basuki itu tega banget.
Gak ngehargain kerja keras lo, Ki.
Eh, tapi gue gak masalah.
Cuman gue ngerasa bersalah banget kalau kalian semua ikutan mundur dari acara sekolah ini karena gue.
Gue gak mau.
Dan masalah kerja keras.
Kerja keras gue.
Ayolah, ini bukan kerja keras gue doang.
Tapi ini semua bisa sampai sekarang persiapan acara ulang tahun sekolah ini kan karena kalian juga.
Kerja keras kalian, waktu kalian, pikiran kalian, kreativitas kalian.
Bukan cuma gue doang kan?
Jadi please gue mohon tolonglah jangan mundur.
Kenapa lo selapang dada ini atas semua ketidakadilan yang lo terima?
Gua gak masalah, kan gue udah bilang.
Tapi gue mau kalian tahu semuanya di sini.
Kalian teman-teman gue di sini ya.
Gue mohon dengan sangat please jangan mundur.
Mau gue tetap jadi ketua panitianya atau bukan.
Atau siapa pun yang jadi ketua panitianya.
Gue akan tetap dukung kalian.
Gue akan tetap bantu kalian.
Supaya acara sekolah ini bisa sukses.
Mohon maaf atas kejadian sebelumnya.
Acara pelantikan pengurus OSIS baru saya tutup.
Dan semoga kalian bisa menjalankan tugas dengan tanggung jawab dan amanah.
terima kasih atas kepercayaan kepala kami pak
Dan untuk siswa dan siswi, kalian silahkan kembali ke kelas masing-masing.
Ya.
Terima kasih, Pak.
Selamat.
Makasih, Pak. Makasih, Pak. Makasih, Pak.
Terima kasih, Pak Basuki.
Kami dari pihak sekolah juga sangat terima kasih atas donasi Bapak.
Kalau begitu kami permisi, Pak.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih. Ya.
Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak.
terima kasih pak
Pak.
Keren gak?
kamu bukan hanya keren
Kamu kan anak papa.

Tapi kamu pantas mendapatkan jabatan itu.
Yaudah, Papa pulang dulu ya.
Makasih ya, Pak.
Ya. Makasih, Om.
Yuk.
Ipa keren.
Dok.
Baru, bro.
ini baru brother kita
tengah mana ya
Ya?
Al, kalau panitia lama beneran ngundurin diri gimana?
Itu lebih bagus, biar kita yang pegang acaranya.
Lo yakin, Al? Kan acaranya sebentar lagi.
Kan gue ada kalian dan anak-anak IPA yang pasti mau bantuin gue.
Benar juga sih.
Iya, biar gue ajuin kalian ke Pak Basuki.
Biar kalian jadi anggota panitia acara ultah sekolah.
Lagian kan kalian udah jadi pengurus OSIS.
Jadi biar sekalian aja.
Kalau gitu kita harus buktiin ke sekolah.
Kalau anak IPA itu jauh lebih kreatif dari anak IPS.
Ya harus dong.
Jadi sekarang gue minta kalian buat mastiin.
Gak ada satupun anak IPS yang jadi anggota panitia.

Ada yang bertahan, singkirkan.
Lo kok gak jadi ke kelas?
Ini mau ke kelas.
Tapi gue mau ke aula deh.
Kayak HP gue ketinggalan di sana.
gausah ga apa gue sendiri
dia denger ga omong kita
Kamu dari tadi di luar ya?
Gue baru datang.
Di sini kayaknya deh.
Kenapa kalian aneh banget?
Kok kamu gak ngucapin selamat ke aku?
Kan aku ketua OSIS yang baru.
Selamat ya, Aldino.
Udah jadi ketua OSIS.
Semoga sukses dan bisa membanggakan sekolah.
Makasih ya, Sel.
Aku kepikiran sesuatu soal kamu.
Soal gue kenapa?
Wakil ketua OSIS kan itu gua.
Gue jadi wakil ketua.
Soalnya aku ngerasa kamu tuh pantas buat ngisi jabatan itu.
Kalau Michelle mau berarti gue diganti dong.
Kan udah ada Ardi.
Udah dilantik juga kan?
Kalau itu mah urusan gampang, Sel.
Ardi bisa aku switch.
Jadi dia jadi wakil ketua panitia.
Dan kamu yang jadi wakil ketua OSISnya.
Aku yakin.
Kita berdua bakal bikin sekolahnya tambah jaya dan maju.

binyum aja seneng dua